Opon, warga Kelurahan Kota Baru, Kecamatan Cibeureum, Kota Tasikmalaya ini mengejutkan para petugas Satuan Polisi Pamong Praja.
Yang sedang melakukan razia pengemis di Jalan Haji Zainal Mustafa, Tasikmalaya.
Saat digeledah, petugas menemukan uang sebanyak lebih dari 43 juta rupiah dari dalam kantong plastik yang dibawanya.
Selain uang puluhan juta, petugas juga mendapati setumpuk perhiasan emas berupa gelang dan kalung yang ditaksir bernilai 15 juta rupiah.
Petugas pun langsung membawa pengemis ini ke kantor Satpol PP untuk dimintai keterangan.
Kepada petugas, pengemis yang biasa manggal di seputaran alun-alun kota Tasikmalaya ini.
Mengaku semua perhiasan dan uang tersebut adalah hasil jeripayah mengemis selama 3 tahun terakhir.
Uang dan perhiasan itu akan digunakan untuk membangun rumah yang kedua.
Sementara mengemis sudah dijalaninya selama kurang lebih 15 tahun.
Juta. 18. 40. 40 juta. Tina ngemis.